Saudara, upacara jelang pemakaman Presiden Iran Ebrahim Raisi yang menjadi salah satu
Korban kecelakaan helikopter digelar di Tehran Selasa waktu Iran.
Banyak orang menghadiri upacara jelang pemakaman Presiden Iran yang dimakamkan.
Hari Rabu waktu Iran. Pemerintah setempat belum mengumumkan penyebab helikopter presiden jatuh.
Di daerah pegunungan. Apakah karena murni kecelakaan atau ada sabotase? Bulan lalu,
Untuk pertama kalinya, Iran meluncurkan serangan udara besar-besaran terhadap
Israel setelah kedua negara terlibat ketegangan selama puluhan tahun.